Api berhasil dipadamkan, petugas melakukan penyiraman ke area rumah warga agar api tidak merambat.
Kasus ini kini dalam penanganan kepolisian sektor Jatinegara.
Kecelakaan antara dua sepeda motor di wilayah Sindu Mataram, Nusa Tenggara Barat pada Rabu dini hari.
Mengakibatkan kobaran api yang menghanguskan satu sepeda motor dan pengendara.
Akibatnya, pengendara tersebut tewas dengan luka bakar.
Warga sekitar yang panik sempat mencoba menyelamatkan pemilik sepeda motor.
Dengan menyiramkan air menggunakan selang dan ember untuk memadamkan api.
Korban tewas langsung dilarikan ke rumah.
Kobaran api muncul dari sebuah sepeda motor pengangkut gas 3 kg.
Di Jalan Majalah Cipinang Muara, Jakarta Timur, Rabu sore.
Insiden ini diduga terjadi akibat kebocoran pada salah satu tabung gas.
Yang menyambar ke sepeda motor.
Pengendara motor berhasil menyelamatkan diri sehingga tidak terluka.
Warga sempat mendengar ledakan saat peristiwa terjadi.
Dua unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Saat api berhasil dipadamkan, petugas melakukan penyiraman ke area rumah warga.
Agar api tidak merambat.
Kasus ini kini dalam penanganan kepolisian sektor Jatinegara.
Kecelakaan antara dua sepeda motor di wilayah Sindu Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Pada Rabu dini hari.
Mengakibatkan kobaran api yang menghanguskan satu sepeda motor dan pengendara.
Akibatnya, pengendara tersebut tewas dengan luka bakar.
Warga sekitar yang panik sempat mencoba menyelamatkan pemilik sepeda motor.
Dengan menyiramkan air menggunakan selang dan ember untuk memadamkan api.
Korban tewas langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bayangkara.
Sementara kedua kendaraan diamankan polisi ke Mapolresta Mataram.
Tim Liputan CNN Indonesia.